Langsung bergabung bersama kami ada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan di Balai Kota.
Pak Anies, assalamualaikum.
Pak Anies, ini baik sekali.
Pak Anies, ini sejalan dengan janji kampanye Anda ya.
Meningkatkan realisasi rencana program untuk memperluas cakupan.
Kemudian mengefektifkan program penanggulangan banjir termasuk dengan penataan lingkungan.
Tapi kemudian yang menjadi fokus saat ini adalah soal tata kelola air tanah.
Apakah memang ini sudah Anda pikirkan sebelumnya bersama dengan tim?
Atau justru ini seperti Jakarta disenggol begitu oleh media internasional?
Justru ini adalah rencana dari awal.
Kalau Anda bisa lihat kembali catatan-catatan kita ketika kampanye.
Kita memfokuskan sekali pada bagaimana kita mengembalikan air ke dalam bumi.
Dan kita harus lakukan di seluruh Jakarta.
Karena sebenarnya yang terjadi kalau banjir itu adalah air yang turun ke bumi.
Dan kemudian tidak terserap, tetapi justru dialirkan.
Dan efeknya kemudian terjadi pengumpulan-pengumpulan.
Dan di situ air yang kemudian terefeknya pada banjir.
Nah, yang kita lakukan sekarang kita mulai dari gedung-gedung di Jakarta.
Dan fase pertama, itu pertama kita membentuk sebuah tim.
Tim ini gabungan antara berbagai dinas termasuk dari Badan.
Geologi dari Kementerian ESDM yang bertanggung jawab tentang air tanah.
Terutama sumur dalam.
Kita lakukan di Jalan Sudirman Tamrin.
Di gedung-gedung tinggi di sana kita mengecek tiga hal.
Satu adalah tentang limbahnya, pengelolaan IPAL, instalasi pengelolaan air limbah.
Yang kedua adalah tentang pemanfaatan air.
Dan yang ketiga adalah tentang sumur resapan.
Dan tim ini.
Terdiri setiap regu itu terdiri dari 10 orang.
Dan mereka kemudian berkeliling dari satu gedung ke gedung lainnya untuk memeriksa tiga hal tadi.
Kita ingin memastikan bahwa air yang digunakan itu dikelola limbahnya dengan baik.
Yang kedua, ketika air itu sudah mencapai buku mutu tertentu.
Lalu baku mutu tertentu dia bisa dikembalikan ke dalam tanah.
karena itu perlu sebagian besar

Dan yang ketiga adalah pemanfaatan air tanah.
Kita menemukan sumur-sumur dalam yang belum tentu memiliki izin.
Atau izinnya sudah tidak berlaku.
Atau tidak ada pelaporan dengan baik.
Nah, ini fokus kita sekarang mulai kemarin sampai dengan tanggal 21.
Ada 80 gedung pencakar langit di Jakarta yang akan diperiksa.
Dan ini fase pertama.
Sesudahnya kita akan periksa semua gedung secara bertahap termasuk rumah-rumah.
Pesan yang kita ingin sampaikan adalah bahwa kita ingin menegakkan aturan di Jakarta untuk semua.
Seringkali kita melihat pelanggaran yang dilakukan oleh pedagang-pedagang rakyat kecil.
kita sering foto lalu diviralkan lihat nih ada pedagang pedagang melanggar karena berjualan di tepi jalan

Melanggar karena berjualan di tepi jalan. Tapi sebenarnya di samping jalan itu ada gedung-gedung tinggi.
Yang melakukan pelanggaran dengan apa?
Penggunaan air, terutama penyedotan air tanah yang tidak sesuai aturan.
Tapi kita kecenderungannya memperhatikan pelanggaran dilakukan oleh rakyat kecil.
Tapi tidak memperhatikan pelanggaran dilakukan oleh yang besar dan kuat.
Kalau yang kecil biasanya melanggar karena kebutuhan.
Orang yang besar dan kuat itu melanggar karena keserakahan.
Yang satu karena need, yang satu karena greed.
Nah, ini harus dua-duanya.
Didisiplinkan. Bukan salah satu, dua-duanya.
Dan kita ingin di Jakarta pesan ini dipahami oleh semua.
Bahwa Jakarta harus menjadi kota yang tertib bagi semua.
Dan pelanggaran, baik pelanggaran oleh yang kecil maupun pelanggaran oleh yang besar.
Akan kita disiplinkan. Nah, sekarang mulai dengan air.
Air ini mendasar sekali. Kenapa terjadi kota?
Hampir selalu karena ada sumber air. Dan air yang terkelola dengan
Baik akan membuat penduduk.
Kotanya akan lebih sehat.
Akan lebih baik.
Lakukan secara masif, mulainya.
Memang di daerah.
Sudirman Thamrin, tapi nantinya.
Akan ke seluruh wilayah dan rumah-rumah.
Dan ini adalah.
Implementasi dari aturan.
Aturan kita, ada perdanya.
enam puluh delapan tahun dua ribu lima dan pergub
nomor dua puluh tahun dua ribu tiga belas
Bahkan kalau kita.
Perhatikan, kita ini.
Sebenarnya tidak boleh membuang.
Air ke luar wilayah kita.
Kemarin saya temukan.
Sebuah hotel berbintang.
Di Jalan Thamrin.
Yang tidak memiliki sumur resapan.
Ada mereka menggunakan 500.
Per hari, 15.000.
Meter kubik per bulan.
Air yang mereka gunakan itu dibuang.
Ke selokan di depan.
Padahal tidak boleh, aturannya zero run off.
Tidak boleh membuang.
Tidak ada limbah ya?
Ini melanggar pasal
Kitab Undang-Undang Hukum Perdata.
Bahwa tidak seorang pun diperbolehkan.
Mengalirkan air melalui selokan.
Tetangganya kecuali dia memiliki hak untuk itu.
Jadi kita mengeluarkan itu tidak bisa. Nah.
Yang besar dan kuat.
Untuk taat aturan di Jakarta.
Menggarisbawahi kalimat Anda begitu.
Pemprov DKI saat ini.
Mendisiplinkan. Padahal kita tahu.
Setiap gedung di Jakarta yang akan dibangun.
Harusnya punya sertifikasi.
Pemanfaatan air tanah. Kemudian bagaimana
Tanggapan Anda dan juga bahaya apa
Memang yang akan timbul dari hal hal seperti ini, Pak Anies?
Jadi selama ini.
Kenyataannya tidak melakukan pengawasan dengan baik.
Seperti kemarin kita temukan.
Sumur air dalam.
Sudah tidak berlaku.
Izin terakhir dilakukan tahun 2007.

Tahun dan tidak pernah diperbarui, tidak pernah.
Kita juga tidak melakukan inspeksi.
Nah, ini harus diubah.
Dan kita menginginkan seluruh.
Warga terlibat, bagi para profesional.
Yang bekerja di gedung-gedung ini.
Tolong Anda cek, Anda ikut membantu.
Karena menyelamatkan air.
Di Jakarta itu memiliki.
Dampak pada seluruh.
Kondisi sekarang ini menyebabkan.
Permukaan air tanah menurun.
Bahkan permukaan tanah pun.
Menurun. Dan kita mengetahui.
Salah satu perhatian bahkan jadi berita dunia.
Di sebuah majalah, sebuah koran.
Permukaan tanahnya turun.
Dan siapa yang menyebabkan turun?
Ya kita-kita itu yang menyedot air tanah dari.
Sumur dalam. Sumur dalam itu.
Kedalamannya bisa lebih dari 200 meter.
Harus berhenti. Praktek-praktek.
Pelanggaran seperti ini.
Dan kita akan mendisiplinkan.
Sekaligus kita mengajak.
Mari kita cek, sudahkah
Rumah kita punya sumur resapan.
Kalau belum, segera bangun. Sudahkah
Di gedung tempat kita bekerja ada.
Sumur resapan. Kalau belum, segera.
Bangun. Karena aturannya mengharuskan. Jadi kalau belum, segera bangun.
Harus memiliki sumur resapan.
Oke, jadi imbauannya adalah kalau belum punya.
Segera bangun. Tapi dalam Pergub.
Dalam Pergub 60.
Tahun 2005, Pak Anies.
Ini sanksinya tidak jelas, Pak.
Mengurangi masalah banjir.
Iya, Pak Anies, kalau kita
Kalau bicara sanksi sangat. Telisik lagi?
Sampai pada pencabutan.
Peringatan tertulis. Jadi kalau
Dari sisi sanksi, jelas sanksinya.
Tapi selama ini kita tidak menegakkan.
Kita tidak memeriksa.
Nah, saya memulai ketika.
Akhir tahun kemarin saya panggil seluruh.
Jajaran terkait, saya katakan.
Pada semua bahwa.
Kita pastikan Jakarta.
Pengelolaan airnya dengan benar.
Dan semua yang menggunakan air.
Di Jakarta dan membuang airnya.
Di Jakarta sesuai dengan aturan.
Lalu kita bentuk tim.
Bulan Februari kemarin diresmikan.
Timnya, lalu disusun.
Paling tidak saya garis besarkan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat ini.
Kembali berupaya menempatkan.
Air, kembali pada tempat yang mulia.
Kemudian memang air pada.
Harusnya seperti apa digunakan oleh warga Jakarta.
Bukan air tanah secara ilegal yang dipergunakan.
Nampaknya memotong kita berdua, Pak.
Karena sudah ada azan maghrib.
Yang menunggu. Pak Anies Baswedan.
Gubernur DKI Jakarta, terima kasih telah berbincang.
Bersama kami di CNN Indonesian Newsroom.